Di rumah sederhana di Desa Kupuk, Kecamatan Bungkal, Kabupaten Ponorogo, Jawa Timur inilah Muhammad Dimas Alfari tinggal.
Sudah hampir 2 bulan lamanya balita 2,5 tahun ini tak bisa lagi beraktivitas normal setelah bola mata sebelah kirinya mengalami kelainan.
Bahkan saat ini tak hanya memerah dan nyaris keluar dari kelopak matanya.
Bola mata kiri Dimas kini sudah tak bisa lagi digunakan untuk melihat.
Sebelumnya, putra ketiga dari tiga bersaudara pasangan suami istri almarhum Saji dan Sri Wahyuni ini hidup normal seperti balita pada umumnya.
Kelainan itu bermula dari meninggalnya sang ayah akibat menderita stroke dan Dimas selalu menangis.
Kalau sakitnya habis bapak meninggal. Heeh. Tidak menangis kayak merah.
Matanya merah. Terus?
Terus lama-lama membengkak.
Tiba-tiba muncul bengkak benjolan itu.
Bukannya tak mau membawa putranya itu berobat ke rumah sakit, namun apa daya, Sri Wahyuni sang ibu hanyalah seorang pembuat tusuk sate dengan penghasilan kecil yang bahkan terkadang kurang untuk biaya makan sehari-hari.
Karena keterbatasan ekonomi, ia hanya bisa menggendong sambil menenangkan saat putranya itu menangis.
Sri Wahyuni pun bersyukur sakit yang dialami Dimas ini sempat viral di dunia maya.
Sehingga kini sudah mulai banyak bantuan yang datang, baik dukungan berupa moral maupun material.
Rencananya Dimas akan dibawa ke Rumah Sakit Dr. Sutomo Surabaya atas rujukan dari pihak RSUD Ponorogo dan RSUD Madiun.
Kini pihak keluarga berharap Dimas bisa segera sembuh dan kembali ceria seperti sedia kala.
Catur Priambodo, Ponorogo, Jawa Timur.